Kliennya mendapatkan sekitar 80 pertanyaan yang mampu ia jawab seluruhnya, terutama terkait dugaan asusila. Arman Hanis juga membenarkan pemeriksaan Putri dihentikan sementara dan dijadwalkan usai rekonstruksi bersama tersangka lainnya sehari sebelumnya. Rencana pada hari Selasa, tanggal 30 Agustus akan dilaksanakan rekonstruksi di TKP Duren 3 dengan menghadirkan seluruh tersangka.
Dia juga menjelaskan dalam pemeriksaan bahwa beliau adalah korban tindakan asusila atau kekerasan seksual dalam perkara ini.
Itu dalam BAP disampaikan seperti itu.
Dan keterangan klien kami juga sudah dicatat oleh penyidik.
keterangan klien kami juga sudah dicatat
Ditindaklanjuti sehingga nama mendiang Brigadir Yosua bisa dibersihkan dari tuduhan pelecehan seksual.
Tim Liputan CNN Indonesia.